Dalam sidang pencemaran nama baik dengan terdakwa Haris Azhar dan Fathia.
Hakim sempat menegur terdakwa Fathia lantaran meninggalkan posisinya di ruang sidang tanpa seizin majelis hakim.
Hakim ini dilontarkan karena majelis hakim merasa terdakwa Fatia tidak meminta izin hakim untuk meninggalkan posisinya di ruang sidang. Mulanya Hakim Ketua Cokorda Gede Artana meminta jaksa maupun Luhut.
Menghentikan tanya jawab. Hakim kemudian beralih mengarah ke Fatia yang nampak beranjak dari kursi terdakwa menuju ke kursi pengunjung.